Demonstrasi akbar 4 November yang lalu berpotensi menimbulkan kegaduhan politik.
Presiden Joko Widodo pun gencar melakukan safari politik ke sejumlah tokoh ormas Islam.
Dan juga jajaran TNI dan juga Polri.
Dalam kesempatan itu, Presiden Jokowi menyinggung kasus hukum yang menyeret Ahok.
Presiden menegaskan tidak akan melindungi Ahok dan menyerahkan seluruhnya pada proses hukum.
Setelah aksi Ormas Islam 4 November yang lalu.
Presiden Joko Widodo turut berupaya menurunkan tensi yang sempat tinggi.
Dalam 2 hari terakhir, Presiden Jokowi berkeliling menyambangi tokoh agama dan aparat TNI Polri.
Jumat pagi, Presiden memberikan pengarahan kepada Korps Brigade Mobil di Makobrimob Kelapa II Depok.
Didampingi Kepala Polri dan Wakil Kepala Polri.
Presiden mengapresiasi kerja keras, kekompakan, dan kesigapan petugas dalam menangani aksi massa tersebut.
Saya tadi melihat.
Betapa kesiapan itu.
Ada dan saya harapkan dengan kesiapan-kesiapan yang ada ini bisa memberikan rasa aman pada masyarakat.
Bisa mengayomi, bisa melindungi.
Setelah itu, Presiden melanjutkan safari militernya ke Markas Korps Marinir di Cilandak, Jakarta Selatan.
Sebelumnya pada 7 November yang lalu, Presiden Jokowi mengunjungi markas besar TNI Angkatan Darat.
Di hadapan sekitar 2.000.
Ia mengapresiasi kinerja aparat keamanan yang telah bekerja keras mengamankan aksi 4 November.
Pertemuan juga dilakukan oleh Presiden pada 8 November yang lalu.
Dengan jajaran Polri di Perguruan Tinggi Ilmu Kepolisian.
Ia juga menyampaikan rasa prihatin atas terlukanya 18 orang polisi saat menjalankan tugas.
Selain itu, Presiden mengunjungi dua ormas Islam terbesar di Indonesia.
Nahdlatul Ulama, dan Muhammadiyah.
Dalam kunjungannya ke kantor PBNU, Presiden Jokowi mengapresiasi sikap para tokoh agama Islam.
Dalam menjaga keutuhan dan kerukunan umat di Indonesia.
Menyayangkan kelambanan pemerintah dalam melakukan komunikasi politik dengan rakyatnya.
Mendesak kepada pemerintah untuk segera melakukan dialog yang lebih inisiatif dengan intensif.
Dengan seluruh lintas tokoh pemuka agama.
Sehingga terbangun suasana yang kondusif.
Saat berkunjung ke Muhammadiyah pada Selasa yang lalu,
Presiden Jokowi membahas proses hukum terhadap Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Ia menegaskan tidak akan melindungi Ahok dari kasus hukum yang dihadapi.
Saya tekankan bahwa saya, sekali lagi ini juga perlu rakyat tahu.
Tidak akan melindungi.
teman teman beleza saya dimainkan
Suasana damai sambil mengawal proses hukum ini secara demokratis.
Sebelumnya Presiden juga telah mengunjungi Prabowo Subianto di Hambalang.
Agus Firmansyah, CNN Indonesia.
Presiden Joko Widodo kembali memainkan strategi politiknya.
Entah apa yang disasar dan apa urgensinya sih sebenarnya.
Presiden tidak berhenti melakukan safari politik ke banyak kalangan.
Selain kelompok organisasi Islam dan juga alim ulama.
Presiden juga berkeliling ke beberapa kesatuan militer.
Serta kepolisian yang memiliki pasukan dan juga besar.
Apa yang disasar dan strategi apa yang dijalankan Presiden Jokowi kali ini?
Kami akan membahasnya malam hari ini bersama Mas Budi Arie Setiadi.
Ketua Umum DPP Projo.
Selamat malam, Mas Budi.
Terima kasih sudah mau datang di tengah kemacetan Jakarta.
Karena banyak banjir, banyak hujan malam hari ini.
Kemudian ada Mas Ari Nur Cahyo, Direktur Eksekutif Para Sindiket.
Selamat malam Mas Adi, terima kasih juga sudah datang, tetangga kita di belakang sini.
Saya akan tanya ke Mas Budi, ini banyak kemudian orang berpikir-pikir.
Sebenarnya ini yang dilakukan presiden sebelum dan sesudah 4 November.
Demonstrasi besar-besaran ini.
Saya pikir atau mungkin orang-orang berpikir presiden melakukan rally politik.
Atau safari politik sebelum 4 November untuk menggembosi lah untuk.
Untuk apa ya, mengantisipasi 4 November.
Tapi setelah 4 November pun.
Presiden tetap melakukan hal ini.
Bahkan tidak hanya ke organisasi Islam.
Tapi juga ke kesatuan kesatuan militer dan Polri.
Apa yang ingin ditunjukkan Presiden, Mas Budi?
Apakah presiden ini tidak percaya diri atau ingin show of force?
Atau ingin menunjukkan bahwa.
Loh, saya ini masih panglima tertinggi loh.
Loh, itulah presiden.
Inilah presiden ideal Republik Indonesia.
Karena ketika ada satu masalah presiden.
Memang banyak kritik juga.
Ini pembantu-pembantu presiden ke mana aja nih?
Tapi presiden menunjukkan kepemimpinannya.
Presiden menyambangi satu persatu.
Termasuk juga infrastruktur pemerintahannya.
Jadi inilah upaya presiden untuk dekat.
Dan juga mendengar juga.
Aspirasi dari kelompok kelompok masyarakat.
Maupun aparatur pemerintahannya.
Tapi kalau kita lihat eskalasi safari politiknya.
Terus tinggi loh, Mas.
Maksudnya sebelum dan sesudah ketemu ormas Islam.
Bahkan presiden yang mendatangi.
Biasanya kan presiden didatangi.
Ini presiden mendatangi satu persatu.
Kemudian ke Sejak 2 tahun pemerintahan Pak Jokowi.
Pak Jokowi ini kan presiden yang memang gemar.
Nggak pernah letih bekerja.
Kalau ngelihat sebelum peristiwa ini.
ini kan kita jangan bedain bahwa setelah tanggal dua puluh empat
4 November presiden lebih datang.
Sebelum 2 tahun yang lalu.
Pak Jokowi dilantik jadi presiden.
Ya memang begini.
Yang begini, ini asli ya Pak Jokowi.
Dulu sebelum tanggal 4 ini.
Masalahnya lebih ke soal pembangunan.
Soal ke proyek-proyek yang harus ditinjau langsung.
Cuma karena setelah tanggal 4 ini kan lebih fokus.
Orang jadi ngeliat kok Pak Jokowi jadi ngurusinnya.
Energinya ke satu persoalan.
Berarti ada yang dilihat suatu yang berbahaya dong?
Oleh presiden, kemudian presiden harus turun tangan sendiri.
Menurut Anda seberapa bahaya?
Bukan berbahaya, tapi istilahnya adalah.
Karena yang dipertaruhkan ini soal kesatuan dan persatuan bangsa.
Karena ini udah menyangkut fundament bangsa ini.
Ini kan urusannya.
Kalau tidak ditangani secara tepat.
Pertaruhan kan nasib bangsa ini.
Tahun loh.
Indonesia ini udah 71 tahun dan.
Nggak boleh sembarangan kita menghandle satu isu yang.
Luar biasa sensitif.
Dan Mas Budi dan Mas Ari.
Kalau kita lihat.
Pesan presiden hampir sama.
Di setiap kesempatan.
Di baik ketemu ormas Islam.
Ataupun di kesatuan TNI dan Polri.
Indonesia harus tetap beragam.
TNI Polri semua harus menjaga.
Pluralisme dan juga keberagaman Indonesia.
Ini pesannya berarti ada.
Mas Ari lihat.
Berarti presiden melihat bahwa.
Ada ancaman terhadap hal-hal yang kemudian di bold.
Atau digarisbawahi secara tebal oleh presiden ini?
Jadi ancaman terhadap persatuan dan kesatuan Indonesia itu.
Memang sedang dalam ancaman.
Memang eskalasi tanggal 4 November itu.
Kemarin kan menjadi sebuah sini.
Bukan persoalan demonya.
Tetapi bagaimana sebenarnya.
Demonstrasi yang berjalan damai itu.
Berjalan linear dengan.
Di media sosial yang begitu sengit.
Ujaran-ujaran di media sosial itu.
Sudah dalam ancaman.
Orang merasa tidak nyaman.
Persatuan, kebersamaan kita sebagai bangsa itu.
Itu dalam ancaman.
Sehingga presiden merasa perlu bahwa.
Stabilitas ancaman terhadap persatuan ini.
Perlu merangkul semua kelompok dan golongan.
Dan presiden melakukan sekaligus.
Dengan mendatangi kelompok ulama.
Sebenarnya ormas-ormas ini adalah.
Mereka ini kan pemimpin informal.
Para tokoh-tokoh agama.
Yang punya masa.
Bisa tetap direkam.

Pemimpin-pemimpin informal.
Presiden juga merangkul.
Kelompok pemimpin formal.
Tentara dan polisi.
Pemimpin formal yang.
Itu adalah sama.
Tidak boleh menjadi alat.
Dia alat negara.
Itu diktumnya Sudirman.
Polri bagian dari TNI.
Negara yang berada.
Di semua golongan.
Dia punya pemimpin formal.
Itu juga bisa merekatkan lagi.
Sekarang mulai renggang.
Jadi presiden sedang merangkul.
Semua kelompok dan golongan.
Dan TNI dan Polri.
Adalah mereka yang.
Berdiri di atas semua golongan.
Dia tidak punya kepentingan apa apa.
Karena kepentingan adalah demi.
Dan tentara ini.
Berpolitik untuk negara.
Ini yang menarik ketika.
Dan pemimpin informal pemuka agama.
Pesannya kan kemudian mirip-mirip.
Berarti Anda menganggap bahwa memang.
Atau presiden menganggap bahwa.
Ancaman yang sama juga akan diterima.
Atau sedang dialami oleh.
Aparat militer kita?
Ancamannya kan terhadap masyarakat.
Masyarakat kita yang plural.
Kebinekaan kita dalam ancaman.
TNI Polri adalah alat negara.
Yang berdiri di atas semua golongan.
Itu menjadi perekat utama.
Dari segregasi sosial.
Yang sekarang mulai retak. Nah,
Maksudnya presiden ingin kirim pesan.
Bahwa TNI Polri.
Jangan kebawa-bawa isu.
Yang kemudian diarahkan gitu.
Presiden Jokowi itu.
Bukan presidennya relawan.
Bukan presidennya partai politik.
Bahkan bukan presidennya kelompok.
Ketika sudah menyangkut.
Dan persatuan nasional.
Adalah sebagai
Bhayangkara Negara. Ini jangan sampai.
Manakala ada keberpihakan.
Akan di aparat yang secara legal.
Senjatai dalam hal.
Dan TNI. Saya menurut.
Anda seberapa penting sih, Mas?
Budi, kemudian.
Mengajak sebagian ormas, ini kan kita bicara tidak semua ormas, tapi sebagian ormas yang dianggap selama ini ormas yang menjunjung moderasi lah.
Ormas moderat kemudian.
Kemudian berusukan ke markas markas TNI dan Polri.
Ini sebenarnya pesan apa yang ingin ditangkap?
Kenapa harus memilih kesatuan-kesatuan tertentu atau mungkin ormas-ormas tertentu?
Enggak tertentu, tapi memang semuanya akan coba dikerjakan dengan baik oleh presiden.
Semuanya, bukan cuma kelompok tertentu.
Tetapi Presiden menyambangi semuanya untuk memastikan bahwa instrumen-instrumen negara ini berdiri kokoh.
Menyangga NKRI, Pancasila dan kebinekaan.
Ini isu kan isunya tiga ini, NKRI, Pancasila dan kebinekaan.
Dan Anda melihat pasca atau pra atau pasca 4 November demonstrasi besar-besaran kemarin anti Ahok ini terancam?
Persoalannya bukan pada demonstrasi ansih.
Kita sadar bahwa setiap gerakan politik apa pun rawan adanya isu-isu atau kelompok-kelompok yang memanfaatkan kekisruhan yang terjadi itu.
Misalnya, ini kan kekhawatiran. Itu tuh ya, Mas Kita melihat bahwa ada yang memang aspirasinya.
Kita tahu, kita menyadari juga bahwa memang ini kan masalah soal perasaan, soal keyakinan yang nggak boleh disentuh wilayah itu.
Tapi juga kan ada juga penunggang penunggangnya.
Yang coba memanfaatkan kekisruhan sosial ini untuk tujuan-tujuan dan target lainnya.
Dan presiden merasa itu dan tahu betul siapa.
Siapa pelakunya, siapa motifnya.
Dari mulai motifnya, dari mulai aktornya, daya dukungnya, dan lain-lain.
Ini kita udah hafal semua ini, peta udah terbuka.
Kalau tadi Mas Ari kita bicara mengenai apa pesan presiden, apa niat presiden, apa visi presiden dalam melakukan.
Bukan blusukan politiknya kali ini.
Tapi kalau secara gestur sebenarnya.
Apa gestur yang ingin ditujukan?
Pesan komunikasi politik apa yang ingin ditujukan kepada lawan politik, kepada teman, kepada masyarakat, kepada aparat militer dan Polri.
Akan gestur politik atau belusukan politik Presiden Jokowi.
Tapi lebih asik dijawabnya usai jeda berikut.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini. Saya berikan apresiasi yang tinggi kepada Presiden atas langkah-langkah politiknya yang dilakukan. Dan langkah itu insya Allah saya pikir akan membawa manfaat yang baik buat negeri ini, buat persatuan negeri ini.
Rasa keadilan masyarakat atas pengadilan Pak Ahok ini tidak berjalan dengan baik.
Itu tadi perspektif dari Ketua DPR Ade Komarudin.
Masalahnya bukan masalah Indonesia akan tercerai berai atau mungkin ancaman persatuan kita diuji.
Tapi masalah lagi-lagi penegakan hukum yang harus adil.
Nah, saat ini sudah bergabung bersama kami Bang Ahmad Doli Kurnia, salah satu politisi dari Partai Golkar.
Mengungkapkan atau punya premis baru.
Nih Bang tentang apa bagaimana mengomentari.
Kalau dari pernyataan Anda yang saya baca.
Di beberapa media online.
Bang Doli ini cukup keras mengatakan.
Bahwa safari politik Presiden Jokowi kali ini.
Untuk melindungi Ahok ya bang?
Emang betul Bang?
Anda merasa seperti itu?
Iya, sekarang kita juga justru terheran-heran.
Dan menambah ingin tahu.
Sebetulnya hubungan Pak Jokowi sama Pak Ahok ini.
Sudah sedalam apa gitu.
Sehingga gara-gara seorang Ahok ini.
Pak Jokowi kemudian mau turun.
Melobi ke sana kemari.
Ketemu PBNU dua kali.
Ketemu pemuda Muhammadiyah dua kali.
Dan berapa waktu terakhir ini.
Ketemu dengan apa namanya TNI. LDII juga.
Terus kemudian Polri.
Nah, yang kemudian dari pertemuan-pertemuan itu.
Kan ada salah satu misalnya.
Misalnya kemarin ketemu Kopassus.
Dia bilang ini pasukan.
Bisa saya gerakkan gitu.
Ini kan seolah olah kan kita mau perang.
Mau perang sama siapa?
Gitu ya kan. Nah.
Dan ini kan semua motifnya.
Kena kasus atau kena peristiwa 4 November gitu.
Peristiwa demonya atau peristiwa hukumnya?
Iya, kan demo itu kan meminta atau menuntut.
Supaya penegakan hukum ini.
Kepada siapa pun gitu.
Mereka kan menuntut keadilan gitu ya.
Nah, ini kan udah jelas-jelas satu orang.
Yang menjadi sumber masalahnya gitu ya.
Berjuta orang datang.
Pak Jokowi nggak mau terima.
Nah, selama ini ngapain datang-datang belusukan?
Pada saat berjuta orang datang ke istana.
Dia nggak mau terima.
Bukannya Presiden Jokowi sudah menegaskan.
Bahwa pemerintah atau kepolisian.
Akan melakukan proses hukum secara fair.
Secara transparan, secara terbuka.
Ya sekarang begini, lama.
Ini prosesnya kan cukup lama.
Bandingkan saja dengan misalnya teman-teman HMI kemarin.
Itu anak-anak yang sekarang ditangkap.
Yang tiga orang itu tidak pernah.
Maka pulang dengan baik-baik.
Besoknya baru ditangkap gitu ya.
Tiba-tiba ada BAP langsung tersangka.
Kok cepat sekali?
Nah, sementara udah orang yang menuntut bahwa ini sekarang.
Melakukan penistaan agama.
Nggak diproses-proses juga.
Status dan segala macam gitu.
Malah kemudian diperlebar.
Nah, sampai kemarin juga kan ada diundang 17 ormas.
Nah, suaranya sudah sama semua.
Bahwa kalau misalnya proses hukum ini tidak ditegakkan terhadap Ahok.
Ya ini akan terus berlanjut.
Nah, ini kan simple aja sebenarnya.
Tapi saya belum melihat indikasi yang jelas.
Yang bisa Anda jelaskan bahwa presiden melakukan ini demi Ahok gitu loh.
Karena tidak ada satu kata pun yang keluar dari mulut presiden bahwa.
Ya, meminta atau mempersuasi ormas misalnya.
Untuk bisa melindungi atau memaafkan apa yang dilakukan oleh Ahok.
Kita kalau keluar baca statement Pak Jokowi, Pak Presiden pada saat keluar dari PBNU.
Selalu yang disampaikan adalah.
Saya tidak akan melindungi Betul. Cahaya.
Ya, apa urusannya ketemu Muhammadiyah dan itu disinggung soal Ahok di situ.
Ya kan, kalau tidak bukan soal itu.
Justru itu menunjukkan, justru malah itu menunjukkan bahwa.
Itu yang dibicarakan.
Bicarakan itu gitu loh.
Iya kan? Nah itu kan salah satu indikasi memang persoalannya ini persoalan Ahok.
Makanya saya sering mengatakan.
Ya, tolong dijelaskan.
Apa gara-gara misalnya Pak Ahok pernah mengeluarkan di Twitternya.
Kalau saya ditangkap, saya buka semua kecurangan macam.
Itu yang menyandra gitu loh.
Sehingga memang Pak Ahok bekerja, maaf, Pak Presiden.
Ini seolah-olah bekerja untuk Ahok gitu kan.
Nah, ini kan semua orang jadi terheran-heran.
Kenapa gara-gara satu orang, ya kan?
Pak Presiden kita ini sibuk mengumpulkan ini, ketemu ini, ketemu itu.
Mau seolah-olah mau perang gitu kan.
Padahal ini aksi kemarin itu damai-damai.
Oke, kalau tadi ke ormas Islam, Anda mungkin melihat bahwa ini langkah persuasi presiden.
Untuk bisa meredam kebencian kepada Ahok misalnya, seperti itu yang kita bisa asumsikan.
Kalau ke TNI Polri seperti apa?
Ya, makanya saya konteksnya apa sekarang?
Kalau misal kenapa kalau.
Dan pesannya mirip-mirip loh bang, lagi-lagi menjaga keutuhan.
NKRI sebagai alat negara harus.
Saya kira saya sependapat ya.
Kalau misalnya motif untuk salah satu motif ya.
Ketemu dengan TNI, Polri dan segala macam itu.
Bagaimana supaya alat alat kelengkapan negara ini juga ya tetap berada pada kepentingan negara dan bangsa.
Gitu ya, saya kira itu.
Tapi kan itu juga bisa dilakukan kapan saja gitu ya.
Nah, lagi-lagi seperti yang dibilang Pak Ade.
Itu semua tidak akan bisa bermanfaat besar kalau masalah utamanya itu juga tidak pernah.
Apa masalah utamanya?
Masyarakat sekarang sebagian besar menuntut adanya penegakan hukum dan rasa keadilan di masyarakat.
Jadi pesan safari politik presiden kali ini clear bagi Ahmad Doli Kurnia bahwa ini tujuannya untuk bisa mempersuasi atau meredam suasana kebencian kepada.
Kecuali kalau memang dijelaskan.
Karena belum dijelaskan.
Kan sudah dijelaskan sebenarnya, tapi kitanya aja nggak percaya mungkin.
Ya sekarang kenapa nggak apa yang kita tidak clear?
Presiden sudah menjelaskan.
Menyalahkan seperti itu kan. Gitu.
Bang Doli belum percaya, tapi nggak apa-apa kan semua orang boleh percaya, boleh tidak.
Saya akan tanya ke Mas Budi Ari, setuju nggak?
Maksud saya gini, berkali-kali presiden menyatakan di berbagai kesempatan loh bahwa presiden saya tidak melindungi saudara Basuki.
Artinya biarkan proses hukum ini berjalan.
Artinya ya semua bahan, semua.
Semua data, semua bukti-bukti kan udah diserahkan polisi.
Sekarang gini, presiden tidak dikritik, tidak boleh melakukan intervensi proses hukum.
Sekarang kan melakukan proses hukum kan polisi.
Tekan polisi dong. Kalau mau desak, desak polisi.
Bahkan gelar perkara harus dibuka gitu ya bang ya?
Jadi maksudnya gini, udah jangan urusan ke presiden lagi, urusan penegakan hukum.
Karena presiden udah bilang kan, ini kan ranahnya kepolisian.
Tapi Anda setuju nggak dengan apa yang diasumsikan Bang Doli?
Bahwa memang ini apa namanya persuasi presiden ini untuk meredam kebencian.
Ini urusan bangsa.
Terlalu naif, bahkan terlalu kecil kalau apa yang dilakukan presiden dengan begitu tekun.
Begitu luar biasanya sepanjang hari, berapa berhari-hari, hanya cuma sekedar membela seseorang.
Saya kok rasa kok enggak.
Ada sesuatu concern yang lebih besar dari sekadar membela satu orang.
Concernnya apa tuh?
Ya kita kesatuan dan persatuan bangsa.
Ini penting.
Memang Bang Doli lagi, Anda melihat pasca atau pra dan pasca 4 November kemarin.
Keutuhan bangsa kita agak terancam dengan demonstrasi besar-besaran dan juga eskalasi politik yang terjadi.
Saya terlalu jauh kalau menyimpulkan bahwa gerakan kemarin 14 Oktober, 4 November itu kemudian mengancam ya.
Nah, bisa terancam kalau sumber masalahnya tidak diselesaikan.
Kan kita udah tahu semua sumber masalahnya apa tadi.
Berarti eskalasi itu bisa saja mengancam sebenarnya?
Ya, pada akhirnya bisa mengancam gitu loh.
Nah, sekarang kita lokalisir aja masalahnya.
Bahwa sumber masalah itu adalah Pak Ahok.
Yang melakukan itu dan masyarakat menuntut adanya penuntutan.
Jadi ini juga terlalu jauh juga kalau misalnya kemudian ada aktor politik, kemudian ini direkayasa.
Nah, kalau memang tadi disebutkan sudah lengkap jelas siapa petanya, ya buka aja.
Aktor politik yang disebutkan itu kan.
Nah, kan nggak disampaikan, tunggu nanti pada saatnya.
Ya saya kira jangan membuat polemik baru aja.
Tapi Anda melihat aksi kemarin memang ditunggangi.
Saya juga tahu siapa siapa dan bagaimana orang datang ke sana.
Kalau bahasa-bahasanya itu karena kolbu orang saja.
Orang datang sendiri bawa makanan.
Karena itu tadi tersentuh hatinya.
Bahkan para politisi yang ikut berorasi juga datang karena kalbunya.
Tidak punya.
Saya nggak dalam kapasitas.
Tapi saya melihat banyak.
Dan orang tidak menyangka.
Habib Rizieq aja nggak sangka itu datang sebanyak itu.
Karena ya secara contoh.
Misalnya di dekat rumah saya masih orang datang itu ibu-ibu.
Dan bisnya di blok nggak boleh datang.
Mereka datang aja sendiri.
Jadi itu memang aspirasi kaum muslimin yang real.
Kalaupun ada tunggangan-tunggangan politik itu harus dibuktikan oleh sang penuduhnya.
Iya, dan saya juga nggak setuju kalau misalnya.
Dan saya yakin kalau itu ada tunggangan kemarin itu bubar itu.
Dan tidak segitu yang datang saya kira.
Mas Ari, Anda melihat setuju bahwa memang ini langkah presiden sebenarnya untuk mempersuasi.
Ormas-ormas quote unquote besar yang moderat.
Untuk bisa meredam kebencian.
Langkah presiden untuk menyelesaikan semuanya sebenarnya.
Karena persoalan ini kan berlapis-lapis kalau kita lihat mau jujur.
Inti persoalannya adalah tadi ya.
Ada persoalan Pak Ahok yang sedang menjalani proses hukum.
Katakanlah itu disangkakan kepada Ahok gitu.
Itu adalah proses hukum.
padahal layar kedua adalah sebenarnya ada proses politik
Ada proses politik.
layar kedua adalah proses politik
Layer kedua sentimen.
Jadi ketika itu penistaan agama.
Sentimen SARA begitu kuat.
Menjadi melingkupi kasusnya Pak Ahok ini.
Jelas persoalan-persoalan SARA.
Kalau kita lihat ujaran-ujaran di media sosial.
Memang dalam kehidupan sehari-hari ketemu orang kita nggak masalah.
Tapi kalau kita masuk ke dalam media sosial.
Bagaimana di lini media sosial itu ujaran-ujaran kebencian.
Ujaran-ujaran itu bagaimana apa namanya itu menjadi nyata ya.
Bagaimana itu terjadi.
Itu kan kondisi media sosial.
Dalam kondisi real sebenarnya eskalasi saranya juga Anda lihat cukup meningkat.
Paling tidak itu kan mirroring dari kondisi keresahan masyarakat.
Ada terjadi seperti itu.
Itu kan layar kedua.
Bagaimana sentimen SARA membungkus persoalan katakanlah hukum dari Pak Ahok.
Pada layer ketiga sebenarnya kan persoalannya adalah menjadi bola liar politik.
Yang tadi muncul ada yang bicara ada aktor politik, ada apa.
Sehingga pada tiga layer ini itu bagaimana presiden bisa menyelesaikan semua.
Bagaimana satu proses hukum bisa berjalan dengan memenuhi rasa keadilan masyarakat.
Bagaimana sentimen SARA yang membungkus persoalan ini juga bisa diselesaikan.
Makanya presiden mencoba merangkul semua golongan.
Kemudian isu politiknya yang kemudian lebih besar dari ini.
Kemudian juga presiden merangkul kelompok-kelompok formal dari katakanlah TNI dan Polri.
Karena presiden sebagai kepala negara saya pikir mau coba merangkul semua.
Bahwa kita tetap sebagai bangsa.
Persoalan politik mari kita selesaikan.
Persoalan sentimen agama jangan menjadikan sebuah persoalan.
Karena negara ini didirikan bukan untuk satu suku, satu agama, dan satu ras tertentu.
Kita berdiri untuk Indonesia.
Tapi bagaimana inti masalahnya sebenarnya jadi pemicu adalah persoalan penegakan hukum.
Untuk Pak Ahok itu bisa jalankan dengan konsekuen.
Jadi untuk kalau ada tuduhan atau mungkin asumsi mengatakan presiden melakukan persuasi untuk memberikan karpet merah untuk Ahok itu.
Kayaknya terlalu berlebihan.
Saya pikir persoalan bangsa lebih besar daripada sekedar persoalan.
Jadi persoalannya memang.
Dipicu oleh persoalan katakanlah tuduhan penistaan agama terhadap Pak Ahok.
Tapi persoalan yang melingkupinya itu begitu besar.
Sehingga presiden merasa perlu melakukan tindakan katakanlah.
Saya pikir cukup extraordinary bahwa dia merangkul semua kelompok.
Bahwa jangan sampai persoalan politik dan persoalan sentimen ini kemudian membesar.
Keluar dari persoalan pokoknya yang adalah persoalan hukum.
Mas Budi, saya mau tanya.
Tadi kata Mas Ari di highlight betul presiden melakukan belusukan.
Atau safari politik ini.
Untuk merangkul semua golongan tanpa pilih-pilih.
Tapi kenapa lagi-lagi presiden hanya mendatangi beberapa ormas yang besar yang
Yang memiliki sejarah atau masa yang banyak.
Kemudian sementara beberapa kelompok-kelompok demonstran.
Yang pada 4 November lalu juga menjadi leader dalam demonstrasi itu.
Juga tidak dipersuasi juga oleh presiden.
Apakah presiden emang pilih-pilih atau apa yang ingin ditunjukkan?
Tapi lebih asik dijawabnya usai jeda berikut ini.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.

Kenapa PBNU sudah dua kali, Muhammadiyah sudah dua kali gitu ya. Yang lain itu, dan kemarin juga diundang kalau nggak salah 17 ormas, tidak termasuk itu juga. Gitu ya. Dan saya tahu 17 organisasi yang Ditemui kan diundang kemarin hari kemarin sore ya. tidak ada yang ditemui presiden. Oh, beda lagi ya. Dua hari sore ya. yang Ke istana, ke presiden. Yang ke istana, ya kan. Dan saya tahu di situ karena saya tergabung dalam tiga organisasi di situ dan semua suaranya sama dengan apa yang disampaikan oleh PBNU dan PP Muhammadiyah. Tapi ada upaya persuasi nggak sih, Bang Doli, dalam pertemuan dengan presiden itu sebenarnya kalau informasi yang Anda lihat?
Mungkin Anda lihat langsung Presiden mencoba mempersuasi kelompok-kelompok Islam ini untuk bisa lebih cool, lebih down. Udah, Ahok kita serahkan pada hukum. Ya, memang pesannya, pesan normatifnya itu kan selalu ingin kita mengedepankan kepentingan negara.
banyak sekali ini republik dia punya kan gitu

Publik dia punya kan gitu. Itu kan alasan-alasan yang menurut saya ya patut dipertanyakan, ya kan. Kok kenapa nggak mau diterima? Iya. Gitu. Itu saya mau tanya ke Mas Ari. Mas Ari, kenapa sih kemudian presiden tidak malah mendatangi ormas-ormas yang memang selama ini tidak terlalu keras?
Bahkan memutuskan Muhammadiyah dan Nahdlatul Ulama kan secara organisasi memutuskan untuk tidak ikut serta dalam demonstrasi 4 November.
Tapi kenapa kemudian yang dirangkul, yang diajak persuasi itu kelompok-kelompok besar yang selama ini memang sudah dikenal moderat.
Sementara orang-orang yang atau kelompok-kelompok yang kita kenal sebagai pentolan-pentolan gerakan ini tidak dipersuasi oleh presiden.
Apa yang ingin ditunjukkan oleh
Saya pikir apa yang terjadi di depan layar dan di belakang layar kan tidak semua tertangkap ya.
Itu yang satu yang kita pegang.
Yang kedua bahwa presiden merangkul semua dalam arti presiden mengedepankan silaturahmi dalam penyelesaian masalah.
Terutama dalam level sentimen sara dan persoalan politik tadi, Presiden mengedepankan silaturahmi, merangkul semua.
Dan setiap silaturahmi kan akan menyejukkan.
Dan saya berpikir menurut saya presiden apa namanya juga akan merangkul semua, tidak hanya ormas-ormas besar saja, tetapi.
Bagaimana sebenarnya kan ormas agama atau pemimpin agama ini kan pemimpin informal.
Yang punya umat, punya pengikut, yang kemudian bisa diajak duduk bersama.
Jadi silaturahim umat melalui para pemuka agama.
Jadi saya pikir representasi yang kemudian ingin disampaikan kepada presiden bahwa representasi ini.
Bahwa para pemimpin agama ini dari ormas-ormas ini menjadi representasi umat.
Bagaimana silaturahmi umat sebenarnya yang.
Kan nggak mungkin presiden mendatangi seluruh umat.
Bagaimana silaturahmi dengan umat ini menjadi pesan presiden bahwa kita bisa duduk bersama.
Kita masih duduk sebagai bangsa.
Dan mari kita selesaikan bersama.
Karena tidak ada persoalan seberat apa pun, sesulit apa pun yang tidak bisa diselesaikan dengan kita duduk bersama.
Dengan kita bersilaturahmi.
Sehingga biarlah proses hukum itu saya pastikan bahwa akan selesai.
Tapi bagaimana silaturahmi kita sebagai sesama bangsa tetap kita jalankan.
Dan bagaimana juga antisipasi.
Terhadap persoalan persoalan politik yang mungkin bisa menunggangi proses hukum dan sentimen yang berbau sara ini.
Jadi tiga layer ini harus kita pilah-pilah supaya kita tidak terjebak.
Mana persoalan hukum, mana persoalan sentimen publik.
Yang adalah apa namanya beper dunia media sosial sangat kuat.
Jadi soal hati, soal sentimen itu begitu menggerakkan.
Dan kita sangat sensitif.
Kalau di Amerika itu kan sentimennya sentimen etnis.
Kalau kita yang begitu kuat tuh sentimen-sentimen agama sebenarnya.
Bagaimana itu dijaga.
Bukan, jangan menjadi kekuatan pemicu perpecahan.
Tapi bagaimana menjadi perekat sosial kebersamaan kita.
Kalau menurut Anda, kalau presiden, kita bicara mengenai bagaimana presiden melihat ada quote unquote indikasi.
Ada aktor politik yang menunggangi ini.
Terutama untuk mengeskalasi isu SARA yang lebih tinggi lagi.
Sehingga mendapatkan gain politik bagi pihak-pihak tertentu yang kita tahu mungkin ya lawan-lawan politik.
Daripada Pak Jokowi atau mungkin Pak Ahok.
Menurut Anda masyarakat Indonesia masih
Ini nggak sih Mas Ari, begitu mudah nggak sih kemudian kita terpicu atau terbawa dengan masalah SARA ini?
Kemudian akan berdampak secara elektoral pada elektoral politik tertentu gitu misalnya.
Persoalan SARA itu adalah apa namanya, sentimen SARA ini memang rentan digiring menjadi isu politik.
Sehingga kalau menjadi kanalisasi politik, institusionalisasi politik itu yang kita harapkan.
Jangan sampai persoalan SARA ini kemudian pecah.
Menjadi persoalan memecah segregasi kita sebagai bangsa.
Jadi bagaimana sebenarnya SARA itu bukan lagi persoalan yang harus kita perdebatkan sebagai sebuah perbedaan.
Tapi sebagai perbedaan yang konstruktif bagi kita kebersamaan persatuan.
Itu yang harus kita kedepankan.
Bahwa isu SARA kemudian dibelokkan menjadi isu politik itu kan.
Kita tahu bahwa dalam namanya aktor politik siapa pun itu kan sangat bisa menunggangi itu.
Contoh aja ketika di Amerika Serikat sebenarnya.
Sentimen sentimen itu yang menggerakkan hati dan preferensi emosi seseorang itu digerakkan.
Itu juga rentan untuk digunakan.
Nah, kita.
jadi itu terbukti oleh kemenangan trump sebenarnya
Trump itu menjadi kemenangan sentimen etnisitas kulit putih.
White American and non white American itu digunakan untuk menggiring preferensi pemilih.
Nah, kita tidak ingin bahwa kalau persoalan etnisitas itu kan, tapi persoalan agama.
Pesan truth ini jangan sampai menjadi komoditas politik yang bisa memecah belah kita.
Karena apa pun negara ini didirikan dari awal bukan untuk satu golongan, bukan untuk satu agama, bukan untuk satu etnisitas, tapi untuk kita bersama.
Nah, bagaimana bangunan ini bahwa pluralitas ini yang kita jaga, itu apa persoalan besarnya.
Tapi ada persoalan yang kecil sebenarnya kemudian memicu persoalan hukum.
Atas Pak Ahok, mari kita selesaikan dan kita kawal bersama bahwa proses hukumnya akan menjamin keadilan untuk semua.
Keadilan untuk Pak Ahok dan keadilan buat masyarakat.
Jadi menurut Anda kuncinya adalah penegakan hukum kepada Pak Ahok.
Kemudian ini bisa mengatasi masalah ini.
Tapi Anda memprediksi nggak kemudian jika memang proses hukum kepada Pak Ahok sudah dilakukan secara transparan,
Misalnya sudah digelar gelar perkaranya terbuka. Kalau nanti hasilnya tetap Pak Ahok tidak bersalah gitu.
Anda ini akan menurunkan eskalasi konflik nggak? Eskalasi ini nggak?
Kemungkinan-kemungkinan ini yang perlu diantisipasi sebenarnya oleh Pak Presiden dengan pendekatan silaturahmi ini sebenarnya.
Jadi bagaimana ketika sebuah kemungkinan hukum tetap ada dua kemungkinan, Pak Ahok tersangka atau tidak.
Tapi bagaimana sebenarnya.
Kalau dalam proses peradilan apa pun itu adalah keadilan.
Keadilan itu harus keadilan buat publik, keadilan buat masyarakat, dan keadilan buat Pak Ahok.
Itu harus dijamin oleh sistem hukum kita, penegakan hukum.
Mas Budi, lagi-lagi di presiden kemudian banyak sampai saat ini masyarakat, para elit politik masih memperbincangkan.
Salah satu quote atau kalimat presiden yang mengatakan bahwa ini ada aktor politik di belakangnya sebenarnya.
Siapa yang disasar oleh presiden dengan kata kata itu dan apa yang ingin ditunjukkan presiden?
Apakah presiden tidak punya kekuatan untuk bisa langsung mengatasi aktor-aktor politik yang menunggangi?
Sampai akhirnya presiden harus pidato tengah malam dan meng-highlight itu sehingga masyarakat, publik, media, termasuk Bang Doli harus bereaksi.
Beginilah, kita sudah nggak usah lagi pura-pura dalam perahu.
Isu atau demonstrasi 4 November itu kan soal dugaan penistaan agama yang dilakukan oleh Saudara Basuki Cahayapurnama.
Purnama atau Ahok. Tapi kok jadi berkembangnya ke hal-hal yang lain.
Setelah demonstrasi selesai, jam 6 kok jadi berkembang ke hal-hal yang lain.
Ada kerusuhan di beberapa titik, ada upaya-upaya lain, ada berusaha menggiring massa ke DPR.
Apakah itu bukan sebuah gerakan politik?
Nggak apa-apa, kita tahu gitu.
Anda tahu persis tuh ya?
Kita tahu semua di lapangan, kita detail kok, kita tahu kok.
Ini ada sebagian masa digiring ke DPR.
Kita ini pelaku 98.
Semua kedudukan DPR.
Jadi Anda melihat apa yang Anda baca dari demonstrasi 4 November tadi?
Dari segi eskalasi kemudian apa namanya desain desain organisasinya.
Mohon maaf, saya bisa katakan ini desain belum solid.
Jadi langkah-langkah politik yang sangat prematur.
Karena mereka juga tahu pendesainnya ini.
Dari yang mulai motifnya sebagian besar adalah motif perasaan, keyakinan.
Kami menghormati itu semua.
Bahwa ada perasaan keyakinan disinggung.
Makanya dibawa ke jalur hukum.
Dugaan penistaan agama.
Tetapi juga ada yang tujuannya pilkada.
Kita tahu bahwa sekarang adalah waktunya kampanye Pilkada DKI Jakarta.
Tapi ada juga sekelompok lagi yang ingin menunggangi dengan isu politik nasional.
Ya turunkan Pak Jokowi.
Sampai situ Anda melihat itu?
Masa nggak bisa lihat teman-teman CNN?
Apa nggak ada kameramennya di sana?
Saya kura-kura.
kalau gak tahu nanti saya kasih
Kalau itu nanti saya kasih tahu.
Boleh Bang, abis ini kita ngopi di depan kasih tahu.
Apa melatar belakang motif?
Jadi Projo menganggap atau Mas Budi Aris Setiadi paling tidak secara pribadi menganggap.
Sasarannya tidak hanya proses hukum kepada Pak Ahok.
Tapi ada juga proses pilkada, siapa menang siapa kalah.
Dan juga memakzulkan presiden.
Gini loh, ada upaya penggiringan massa dari istana ke gedung DPR itu apa sih motifnya?
Nggak tahu, Bang.
Karena ada dua jalan kan. Mencalonkan presiden dengan massa atau dengan cara.
Untung DPR lagi reses.
Jadi maksud saya gini, saya himbau kepada semua elit politik di republik ini.
Sudahlah, demokrasi ini adalah barang mewah kita.
Bahwa upaya-upaya langkah-langkah ekstra konstitusional, ekstra demokratis itu sudah terjadi di tahun.
Kita sudah mau membangun demokrasi ini, perjuangannya begitu panjang.
perjuangannya begitu panjang membangun demokrasi kita
Jadi menurut Anda dengan kemudian ancaman-ancaman politik seperti ini.
Wajar sekali presiden melakukan safari seperti ini.
Iya dong, kita harus.
Bahaya sekali gitu ya.
Pak Jokowi ini menjadi presiden Republik Indonesia melalui suatu proses yang demokratis.
Jadi kita harus menghormati proses demokratis dan apa hasil yang dicapai dari proses demokratis itu.
Kalau soal nggak setuju ntar kan ada waktunya lagi lah.
Bang Doli, Anda melihat ini nggak sih?
Kemudian ancamannya.
Sebegitu besar sehingga presiden bereaksi juga begitu besar ini.
Reaksi presiden ini kan terlihat buat publik awam ini terlihat sangat kentara.
Bahwa presiden bereaksi atas apa yang terjadi gitu kan.
Ya, saya melihat sebetulnya gerakan 14 November, 4 November itu jauh dari persoalan soal isu nasional.
Apalagi pergantian kepemimpinan gitu ya.
Itu jauh tuh lah ya.
Kalau memang soal dikaitkan ada isu pilkadanya.
Iya, karena kan Pak Ahok kan calon gubernur gitu ya.
Ya pasti adalah.
Yang diusung Partai Banyak yang memanfaatkan dan segala macam.
Pak Ahok diusung Partai Golkar di tempat Anda saat ini.
Jadi itu saya kira kita nggak bisa menafikan pasti ada efeknya.
Tapi kan kemudian kenapa saya katakan jauh? Kalau ini dilokalisir persoalannya Pak Ahok saja gitu.
Saya kira memang itu nggak bisa langsung ke bicara soal jauh sekali kalau.
itu yang saya pikirkan itu yang saya pikirkan
Nah, persoalannya kemudian saya melihat ya, ya Pak Jokowi yang berusaha menurun-nurunkan ini mendekat-dekatkan soal posisinya dengan Pak Ahok.
Nah, kalau misalnya tadi ada indikasi ini dibaliknya ada aktor politik, apalagi kemudian soal mau menjatuhkan presiden.
Dibawa ke DPR dan segala macam. Ya saya juga sama sepakat, ya kita buka rame-rame saja gitu loh.
Kira itu kan pelanggaran konstitusi kalau sudah sampai seperti itu gitu ya.
Jadi nah cuman memang harus clear ya, kita harus menunjukkan.
Kalau memang diindikasikan ada aktor politik, ungkap siapa aktor politik.
Kalau memang indikasinya dibawa ke DPR itu adalah salah satu motifnya itu, ya buktikan bahwa itu ini.
Karena kalau menurut saya kemarin itu kalau misalnya Pak Jokowi menerima ya apa namanya Para pendemo.
Perwakilan dari yang aksi itu, saya kira itu nggak ke mana-mana itu.
Jam 6 bubar itu.
Gitu, nggak akan ada yang ke DPR, nggak ada yang ke mana-mana gitu.
Jadi kan mereka itu ketika di sana tidak tersalurkan aspirasinya gitu ya, ya kemudian ya bisa ke mana-mana.
Apalagi memang sehari sebelumnya, 2 hari sebelumnya kan pimpinan MPR, DPR bilang kalau mau nginap silakan di sini saja gitu misalnya ya.
Jadi saya kira ini harus diklarifikasi betul gitu.
Kita pun juga nggak mau bahwa.
Saya melihat bahwa kemarin gerakan 4 November itu murni gerakan moral karena memang merasa keyakinannya tersinggung.
Diusik gitu loh.
Nah, kita juga nggak mau ya itu menjadi dimanfaatkan oleh kekuatan kekuatan politik tertentu yang bisa.
Justru itu yang mengancam keutuhan nasional kita gitu.
Nah, kalau memang itu ada indikasi, ya Pak Jokowi kan sudah menyampaikan itu.
Bukalah itu secepat-cepatnya. Siapa itu?
Nah, selama ini presiden tidak mau membuka, malah safari politik ini justru membuka.
Membuat semua orang saling menunjuk hidung.
Masing-masing gitu kan.
Jadinya orang saling curiga, nggak menyelesaikan masalah juga gitu.
Nah, ini yang kemudian kalau ini berkembang terus, ya apa yang diharapkan oleh Pak Presiden bahwa ini untuk meredam suasana.
Itu nggak akan terjadi gitu.
Anda melihat itu meskipun presiden belusukan keliling bertemu dengan siapa pun.
Jika dua masalah itu, proses hukum kepada Ahok dan juga presiden membuka siapa sih aktor politiknya ini tidak akan selesai.
Karena semua orang masih akan menunjuk hidung orang yang lain.
Itu dari Anda, Bang Doli ya.
Mas Ari, yang ingin saya tanya, kenapa presiden ini menarik juga. Kenapa presiden, kalau kata Mas Doli tadi,
Apa presiden kalau mau menemui para utusan pendemo ini eskalasi akan sangat turun dan orang akan pulang di saat jam.
Apa yang ingin ditunjukkan presiden dengan presiden tidak mau menemui mereka?
Apakah presiden tidak mau quote unquote ditekan tekan atau seperti apa?
Harus kita akui bahwa dari semua ormas ormas yang kemudian menyatakan pendapat terkait dengan sikap presiden bahwa.
Semua dalam kesamaan sikap bahwa ada mereka, kita menyayangkan keterlambatan komunikasi presiden.
Itu yang kita highlight dan sebenarnya itu diakui dan sebenarnya presiden sendiri mengafirmasi itu bahwa.
Ada keterlambatan melakukan komunikasi politik dengan semua unsur bangsa, semua unsur rakyat.
Sehingga kemudian presiden menyusul belakangan dengan melakukan safari kepada kelompok-kelompok itu.
Jadi sebenarnya apa pun yang terjadi ketika demonstrasi terjadi.
Dengan masa begitu banyak, ada lingkar-lingkar presiden yang memberikan informasi segala macam.
Apa pun, apa keselamatan presiden lah segala macam, dan bagaimana komunikasi antara pendemonstrasi dan presiden.
Ini kan dalam sekat-sekat dan dalam filter-filter.
Ini kan sebenarnya bagian dari sebenarnya keterlambatan menjalin komunikasi antara presiden dengan rakyat sebenarnya.
Terkait demonstrasi ya sebenarnya gerakan moral 4 November ini.
Tapi ketika itu sudah terjadi eskalasi, presiden menyadari keterlambatan dalam hal.
Menjalin komunikasi dan dia menyusul dengan aksi silaturahmi dan safari politik ini.
Saya pikir itu sebuah afirmasi dari presiden bahwa iya saya, dan itu juga disebutkan oleh Pak Rohman.
Saya melakukan adalah keterlambatan.
Sikap legowo presiden bahwa saya terlambat dalam melakukan komunikasi, mengantisipasi bahwa ini bagaimana gerakan moral 4 November ini.
Tidak ditarik menjadi sentimen sara, tidak ditarik menjadi bola liar politik, tapi ketika itu sudah terjadi, keterlambatan ini saya bayar.
Bahasa Betawinya nyaur utang lah ya. Nyaur.
Utang dan saya pikir itu langkah presiden yang baik. Dan Anda melihat
25 November ini kan kemudian ada ancaman lagi, dia akan demonstrasi besar-besaran lagi 25 November.
Anda melihat safari ini akan bisa meredam itu dengan baik atau justru kata Bang Doli tadi selama dua masalah itu Pak Ahok belum diproses.
Dan presiden juga tidak mengungkapkan siapa aktornya, itu tidak akan.
Saya pikir 25 November ini kan kita harap sebagai sebuah gerakan moral juga untuk menjamin bahwa proses tadi inti persoalannya pada proses hukum.
Proses hukum ini bisa menjamin keadilan bagi masyarakat.
Jadi kita lihat bagaimana langkah presiden itu menjamin bahwa jangan sampai demo 25 November ditarik lebih luas menjadi sentimen SARA, ditarik lebih luas menjadi bola liar politik.
Itu antisipasi juga untuk ke depan.
tidak hanya nyalur utang berarti ya
Tidak hanya nyaur utang, tapi bagaimana sebenarnya kepentingan negara yang lebih besar itu diselamatkan oleh presiden melakukan langkah-langkah resume power untuk negara.
Mas Budi Arie Setiadi, terakhir dari Anda, apakah presiden memang tidak berani
Mengungkapkan aktor politik ini?
Atau memang presiden tidak mau?
Atau presiden akan melakukan tindakan saja.
Walaupun ini berusaha ditata.
Karena rekomendasi kita sih jelas.
Yang pertama, selesaikan akar masalah.
Karena masalahnya harus diselesaikan.
Yang kedua rekonsiliasi.
Karena rekonsiliasi ini juga penting.
Kalau rekonsiliasi kan begini.
Udah gue tau lu yang main kemarin.
Dan itu biasa dilakukan presiden tuh?
Republik ini adalah republik kebersamaan.
Kalau enggak kita udah perang saudara berpuluh-puluh kali.
Ganti presiden berapa
Mau beli kompromi warung kopi berarti ya.
Semuanya kan begini.
Gue punya ini nih untuk Anda nih.
Ini kasus begitu banyak.
Oh sama ini gini ya.
Ya, kita berharap.
Makanya saya sudah bilang dua.
Cabut akar masalah.
Bukannya menunjukkan dengan.
Datang ke aparat militer.
Ah, udahlah semua elit.
semua elit lawan
Hati-hati loh, gue punya aparat gitu. Enggak. Semua.
Semua elit ini kita udah tahu kartunya lah.
Bang Doli tahu nggak arti kalau
Tahu, lebih tahu lagi mungkin.
Baik, terima kasih Bapak-bapak.
Jadi kalau yang bahaya adalah kalau sampai rakyat tahu.
Waduh, jangan sampai.
biar bang doli tau
bener bener jadi revolusi loh
Biar Bang Doli, biar kartunya Bang Doli saya aja yang tahu.
Terima kasih Bang Doli atas perbincangannya.
terima kasih mas hadi
Terima kasih Mas Budi atas perbincangan yang hangat malam hari ini.